Apa boleh Mas naik?
Tentu saja boleh. Kita dulu sering ke sini.
Saudaraku, kita tidak
Dariku. Segera pergi, aku akan membuat celah.
Baik, jika harus dilakukan.
Maafkan aku, Dinda.
Meski sekarang kita berada.
Di pihak yang berbeda.
Siapa Tuan Putri sebenarnya?
Kenapa bisa ada di sini?
Perkenalkan, hamba Jaka.
Dari desa Taru.
Anda akan selalu menjagamu dan membuat kamu selalu bahagia.
Dan itu harus.
Iya, aku mau Biung.
Tapi bagaimana caranya?
Kalau kamu ingin mengambil hati anaknya.
Ambil hati ibunya terlebih dahulu.
Bakasita sudah menganggap keluarga kita keluarga baik.
Itu adalah awal yang baik untuk kita.
Sekarang ikuti.
Kalau begitu, kami pamit undur diri.
Sekali lagi, kami ucapkan bela sungkawa yang sedalam-dalamnya.
Kami pamit, Raden.
Saya juga mohon pamit, Raden.
Dan Sinta, mulai sekarang jangan lagi kalian menyembah seperti itu ya.
Aku sudah menganggap kalian berdua seperti keluarga.
terima kasih raden
Ya, kenapa Kanjeng Ayu?
Kamu suka tempat ini?
Kalau begitu, berkelilinglah.
Biar Fusena yang mengantarkanmu.
Sebentar lagi Raden Fusena akan diangkat menjadi Tumenggung.
Dan akan lebih baik lagi kalau ia sudah menemukan calon garwa Patminnya.
Saya rasa itu tidak mungkin, Raden Ayu.
Karena Raden Fusena sangat mencintai Nawangsi.
Aku mengerti hal itu.
Tapi siapa lagi yang akan menggantikan Nawangsi?
Kalau bukan dari keluarganya sendiri.
Aku berniat menjodohkan Fusena dengan Sinta.
Ya, itu pun kalau Mbok setuju.
Suatu kehormatan, Raden Ayu.
Itu semua tergantung Sinta.
Nanti saya akan bicarakan pada Sinta.
Kalau Sinta setuju, saya pun setuju, Raden Ayu.
Terima kasih, Mbok.
Saya juga akan bicarakan pada Fusena.
Baik, Raden Ayu.
Masih sedih.
Aku juga sangat merindukan Nawangsi.
Aku tidak percaya bahwa dia pergi secepat itu.
Aku juga masih memikirkannya.
Iya, ada apa Raden?
Aku rasa sudah cukup untuk hari ini.
Aku butuh waktu untuk sendiri dulu.
Tidak apa-apa, Raden.
makasih atas waktunya
kalian harusetaka di mirosmerkas
jangan sampai kagum kagum insan percaya kagum
Apakah aku bisa

tidak ada di situ
itu pengen kau
apakah aku bisa hentikan posisinya sama namang sih
sunanku mencukupi taaatuk ini
Kamu dulu senang sekali dengan pantai.
Itulah alasannya kenapa kamu ada di sini sekarang.
Iya, Mas, aku merasa nyaman di pantai.
Ya tentu saja benar.
Masa kamu tidak percaya sama Mas Aryo?
Aku percaya, Mas. Mas itu orang yang sangat jujur.
Anandia, kita sudah hampir sampai.
Ada tempat yang ingin aku tunjukkan padamu.
Tempat apa, Mas?
Ini dia tempatnya.
Bagus sekali, Mas.
Apa boleh Mas naik?
Tentu saja boleh. Kita dulu sering ke sini.
Sekarang pejamkan matamu.
Kalau bangkai kapal ini adalah milik sahabat bopoku.
Airnya bergetar, Bu Sena.
Seperti ombak-ombak kecil.
Seakan-akan dia mengikuti alunan musiknya.
Kamu suka dengar suara alat musik itu?
Aku merasakan ketentraman.
Kalau begitu, pergilah.
Dengarkan dari dekat.
Kalau kamu merasa tentram.
aku akan mencari
Aku akan membuat ukiran di sini.
Tentang tempat ini.
Aku boleh ke sana?
Ya tentu saja boleh.